Dua nih pelit banget sih. Orang mau nginep mah tolongin. Katanya haji. Derma.
Dermawan, sesepuh, suka sodako. Rum, udah bawa dari kamar lu. Udah capek tuh dia.
Nenek gerondong jangan didengerin.
Makasih banget ya kamu udah memperjuangkan aku.
Iya, Mbak Rere, gak apa-apa.
Kita juga kan sesama muslim harus saling tolong menolong.
Apalagi Mbak Rere lagi ada masalah sekarang.
Semoga cepat selesai ya Mbak masalahnya.
Iya, kamu gak usah khawatir.
Aku baik-baik aja kok.
Rumana baik banget sama aku.
Dia udah menganggap aku seperti saudara dia sendiri.
Besok aku tunggu kamu ya.
Mbak Rere baik dan santun.
Wajar kalau Bang Robi suka sama dia.

yang belum dikapai
mbak rere mau itu dia
Kantor. Ya. Ayo pergi ya.

iya gue pindah waktu sih

ae ini kaya teman
jadi isinya tersendiri rumputmu
ni terkena kekuatan
ini jangan eh
Mbak Rere.

Wow, kelihatannya enak banget.
Aduh, ini anak cakep banget ya.
Tapi kenapa sih lo mau main sama si Robi?
Iya, asal tahu aja.
Keluarga si Robi itu orang jahat.
Kalau di luar tuh dia baik, tapi kalau di dalam jahat bener.
Gak usah mulai deh.
Gue sih bilangin apa adanya, Rum.
Kagak gue tambah tambahin.
Pokoknya lu hati-hati aja deh sama keluarga si Robi ya.
Takut tuh ntar kebagian cuma sialnya doang.
Kayaknya saya harus pergi dulu.
Saya harus ke kantor.
Rum, makasih banyak ya.
Rum gak bisa anterin sampai depan.
Ya, belum dicobain nasi gorengnya.
Iya, takut telat ke kantor.
Pamit dulu ya.
jadi kita harus bosip
Rumana rupanya benar-benar.
Udah kagak mau ketemu sama aku lagi.
Buat keluar aja dia nggak mau.
Yuk, Rob, takut kena macet nanti.
Iya, Rek. Yuk.
Rum, udah lanjutin lagi makannya.
Tahu ngapain lagi lihat-liatin dia?
Gak ada gunanya.
Nyapein hati lu doang.
Sabar, iya sabar.
Bang Ujo, sambelnya dong. Sambelnya. Sabar ya, Nek. Aku bayarin ya. Lela ya, aku bantu Lela.
Sampai ada di situ. Ji, tolong Ji. Mang, mang, mang, mang, mang. Sabar, sabar ya. Dibawain.
Sama teh botolnya satu, Bang Ojak, teh botol. Siap, siap, siap. Sabar semuanya.
Nih, sari kurmanya.
Sabar, sabar ya. Obat apa ya, Cing ya? Cing, saya Sabun serehnya ada nggak, Cing?
Ada, kalau yang berhubungan sama kesehatan di sini semua ada.
Udah dikerubuti pembeli.
Ini orang baru udah berani nguruk rezeki di sini.
Gua nggak bakal biarin ini.
Alhamdulillah ya, ini gocap Mas. Ya.
Ya, itu apaan tuh?
Oh, kecap ya pas.
Alhamdulillah ya, mudah-mudahan cepat sembuh ya.
Nah, ini mestinya Rodiah yang minum begini.
Alhamdulillah, Pak Haji.
Udah beberapa kali sih minum beginian.
Ya, siapa tahu cocok.
Namanya orang usaha pan kagak ada yang larang.
Itu namanya tidak bertanggung jawab.
Kagak ada jaminan dong.
Bukan begitu, Pak Haji.
Cocok buat yang ini belum tentu cocok buat yang itu.
Itu sama saja pembeli jadi kelinci percobaan.
Wah, Pak Haji kok jadi sewot begitu?
Apaan nih ribut-ribut pade?
Ini orang mau berantem.
Nah, kebetulan lu datang berdua nih.
Katanya untuk menyuburkan cewek dan cowok.
Tapi gua tanya.
Dia kagak bertanggung jawab.
Kalau nggak ada jaminannya.
Ayo pan cuma ngejualin.
Pabriknya aja belum tentu ngasih jaminan.
Kalau gitu ente nipu pembeli dong.
Eh, lo kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Nuduh gue penipu.
Kita kagak nuduh.
Apa adanya gigi lo gendut.
Ada apa sih ribut-ribut? Hah?
Jual obat kagak bertanggung jawab.
Kagak ada jaminan.
Emang Pak Haji minta obat apa sih?
Lagian masa dia minta jaminan yang kagak-kagak, Lam.
Obat penyubur yang lo minum sama Rodia harus berhasil.
Lah, kan kagak bisa begitu.
Pak Haji Muhyiddin yang terhormat.
Aku.
Sampai jumpa.